Memperingati Hari Raya Kenaikan Yesus Kristus.
Gereja Protestan di Indonesia bagian Barat GPIB Immanuel Jakarta.
Menggelar ibadah sebanyak dua kali sesi.
Protokol kesehatan ketat diterapkan selama ibadah berlangsung.
Kamis pagi, Jemaat Gereja Immanuel Jakarta sudah mulai berdatangan.
Untuk mengikuti ibadah peringatan Hari Kenaikan Yesus Kristus.
Di gereja peninggalan kolonial Belanda yang dibangun tahun 1835 ini,
Hanya menggelar dua kali ibadah.
Yakni pukul 9 pagi dan pukul 6 sore.
Khusus pagi, ibadah digelar secara hybrid.
Selain datang langsung, jemaah juga bisa mengikuti secara virtual.
Pihak pengelola Gereja Immanuel mengaku hingga saat ini tetap mewajibkan.
Seluruh jemaat yang datang untuk menerapkan protokol kesehatan.
Seperti memakai masker, diukur suhu tubuh.
Dan mengakses aplikasi Peduli Lindungi sebelum masuk ke dalam gereja.
Serta jemaat duduk berjarak di dalam gereja.
Early lah, 210 mungkin ya.
Biasanya.
Untuk ibadah minggu saja yang tidak ada event begini.
Itu bisa sampai 220-an atau 230 gitu.
Artinya tidak ada event aja jumlahnya sudah banyak.
Tapi dengan ada event ini pun, dengan acara kenaikan Tuhan Yesus.
Tetap kita batasi gitu.
Jadi tidak ada pengecualian gitu.
Karena prinsipnya menjaga kapasitas sama.